oke setelah itu kakinya kata satu dua tiga empat lima enam tujuh delapan dua dua tiga empat lima enam tujuh delapan
Davin, Rifki, kalian ngapain di sini? Jangan-jangan kalian bolos jam pelajaran sekarang ya?
Jaya, itu bapak punya bon di warung tetangga kah?
Maaf, Bapak. Eh, Div, itu mah bon lu kali. Eh? Lu kan kalau di kantin makan gorengan 5 bayarnya cuma
Satu ya, Pak, ya? Asli Ki, lu bener banget. Eh kawan, Ale juga toh jangan terlalu banyak bercanda. Di dalam.
Beta punya kamus tidak ada namanya hutang.
Hanya saja pinjaman.
Sama. Sudah, sudah, sudah.
Kalian itu bercanda aja, ngobrol aja. Siapa yang bercanda atau ngobrol, keluar kelas. Jangan ikut pelajaran.
Bapak. Ayo, siapa yang mau ngomong? Enggak, Pak. Enggak ada. Ini nih, Nadif katanya mau ngobrol tadi, Pak. Eh, Bapak, itu tugas terlalu banyak kah?
Apa? Bagaimana kalau kita kerja bab satu saja? Kita setuju. Kamu pikir Bapak jual mangga? Tawar menawar.
Gak ada tawar menawar. Kerjakan tugas kalian. Tidak boleh ada yang keluar kelas. Titik.

serius kamu sakit serius mikseke uks mau ambil obat kecuali sakit cepat kerjakan tugas kalian di atas

Pak, ini saya ke UKS mau ambil obat. Kecuali sakit.
Cepat kerjakan tugas kalian.
Selain ke toilet atau sakit.
Kalian tidak boleh keluar kelas.
Bapak tinggal sebentar.
Menit Bapak kembali.
Harus sudah kelar.
Dan akan Bapak cek satu persatu.
Itu kan anak IPA lagi pada olahraga.
Eh, mana lu berdua?
Alasan kan lo berdua?
Temen lu lagi sakit soalnya.
Ya, terus itu tugas gimana?
Ntar lihat deh.
Curiga toh, Rifki sama Davin ini mereka mau pergi ngintip anak-anak IPA yang lagi olahraga.
Gue juga mikirnya kayak gitu tadi.
Itu tadi apa?
Mereka pergi intip.
Iya. Ih, garis kutu memang paling pintar.
Beta lihat toh, Rifki sama Davin ini kayaknya mereka sudah kena racun cinta.
Kalau model begini.
Pusing pala beta ini.
Ada apaan sih? Belum datang-datang.
Katanya sih Pak Basuki mau ngasih pengumuman, Shell.
Tapi nggak tahu deh update-nya apa.
Selamat pagi anak-anakku semuanya.
Pagi, Pak.
Mau menyampaikan info.
Bahwasanya Pak Raka.
Beberapa hari yang lalu.
Maka dari itu.
Tenang, tenang semuanya.
Posisi Pak Raka akan.
Diisi oleh seorang mahasiswa.
Dari Universitas Cinta Bangsa.
Yang akan PKL.
Di sekolah ini selama
Silahkan gabung sama kami.
Kok bisa kebetulan banget sih?
Kenapa dia nggak kasih tahu?
Siswa-siswi kelas 12.
Kalau gurunya kayak gini mah.
Saya mau remedial terus, Pak.
Omongan itu adalah doa.
Nggak mau naik di sekolah ini?
Ya mau, Pak, maaf.
Selamat siang semuanya. Selamat siang.
Ini tuh kayak FTV gitu.
Tau nggak judulnya?
Pacarku mahasiswa magang di.
Jadi hari ini.
Kak Vero akan.
Mengajar kalian sebagai guru.
Olahraga sampai waktu.
Yang sudah ditentukan.
Silahkan Kak Vero memperkenalkan diri.
Terima kasih Pak Basuki.
Halo semua, perkenalkan.
Hai Kak Vero.
Gue disapa balik.
Seperti yang sudah diinformasikan oleh Pak Basuki.
Tepatnya hari ini saya akan.
Mengisi mata pelajaran olahraga ya.
Vero bisa kebetulan banget PKL di sini?
Gimana kalau dia tahu?
Gue lagi deket dan pernah pacaran sama.
Aku senang sekali ternyata.
Bisa magang di sekolah sama Rara.
Aku jadi bisa ketemu setiap hari sama.
Rara dan pastinya lebih.
Deket sama dia.
Langsung lanjutkan saja pelajarannya, Kak Vero.
Terima kasih, Pak.
Saya harus ke ruangan dulu.
Semuanya, apa kalian semua sudah siap?
Sebelum kita memasuki pemanasan.
Tangan-tangan kalian seperti ini.
Lalu setelah itu kalian
Hadap sebelah kanan ya.
Barisannya. Setelah itu.
Kalian hadap seperti awal ya.
Kita pemanasan ya.
Satu, dua, tiga.
Delapan tangannya ya.
1, 2, 3.
6, 7, 8.
Yang tabrakan sama gue beberapa hari lalu.
Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Semangat kerupuk kulit! Ih, botol kecap.
Banget tau gak? Lara! Oi, dancer boy!
Akan memasuki materi yang penting ya. Materi intinya ya. Ayo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aigo, jangan sampai Vero tahu kalau gue lagi deket sama Opa Davin.
Yuk hitung lagi sebelah kanan.
Oke, setelah itu kakinya ke atas. 1.
Davin, Rifki, kalian ngapain di sini?
Jangan-jangan kalian bolos jam pelajaran sekarang ya?
Terus nggak sengaja ngeliat anak IPA lagi olahraga.
Ya udah kita liatin dulu gitu.
Kan toilet di sana jadi harus lewat jalan sini, Bu.
Itu terus baju kenapa berantakan?
Justru kita mau masukinnya di toilet ya tadi.
Mau rapiinnya di toilet.
Itu juga tuh, kancing tuh.
Ini laundrynya nggak becus nyucinya nih.
Baju saya juga yang dipinjam Rifki kayak begitu, Bu.
Emang kancing lepas bisa janjian?
Iya, salahin laundrynya, Bu.
yaudah ya bu kita ke toilet dulu ya bu
Ya udah. Eh, toilet di sebelah sana. Ah.
Itu kan toilet anak IPA.
Kita mau ke toilet anak IPS.
Ketahuan bolos kan?
Yaudah cepet sana.
Itu nggak usah didengar, Bu.
Yuk, mari Bu.